Indeks kinerja pariwisata Indonesia melompat positif secara signifikan dari ranking 32 menjadi 22 dunia.
Level indeks pariwisata Indonesia bahkan di atas negara tetangga seperti Malaysia, Thailand, dan Vietnam.
Ranking ini dikeluarkan secara resmi oleh World Economic Forum pada 21 Mei 2000.
Naiknya ranking Indeks Kinerja Pariwisata Indonesia menunjukkan bangkitnya sektor pariwisata Indonesia.
Setelah sebelumnya lesu diterpa pandemi COVID-19 serta efektivitas penerapan kebijakan dan penggunaan anggaran.
Parameter kenaikannya ini apa sih Pak? Perbaikan data yang mana ini Pak?
Alhamdulillah kita sekarang bisa mengalahkan Selandia Baru, Belgia, dan Turki.
Jadi kita levelnya di tingkat dunia semakin jauh meninggalkan.
Negara-negara tetangga kita. Dan dari tiga aspek yang Indonesia dinilai berhasil melampaui ekspektasi dunia adalah.
Prioritisasi dari destinasi destinasi wisata kita.
Jadi kita punya 5 destinasi super prioritas seperti Danau Toba, Borobudur, Mandalika, Labuan Bajo, dan Likupang ini yang pertama menjadi.
Aspek utama dari penilaian.
Yang kedua adalah nature dan culture.
Bagaimana kita bisa menjaga alam kita dan merawat budaya kita.
Yang ketiga adalah konsep konsep kebijakan seperti long weekend yang terus kita dorong karena 80% dari produk produk wisata kita.
Ini justru bisa berkembang karena kita memiliki kebijakan yang kondusif terhadap pariwisata seperti mendorong para UMKM mendapatkan limpahan keberkahan dari long weekend kita.
Jadi tiga pilar kuat tersebut yang mengakibatkan kita loncat 10 peringkat dari peringkat ke 32 menjadi 22.
Ini memang sangat sulit diraih, tapi berkat pimpinan Pak Jokowi.
Dan seluruh bantuan stakeholders lintas kementerian lembaga, kita bisa mendapatkan penghargaan dunia.
Punya destinasi wisata yang prioritas, punya kebijakan yang bagus juga untuk memajukan pariwisata.
Tapi sayangnya Pak Sandi nih, masyarakat kadang kerap enggak nih Pak ke tempat wisata karena adanya parkir liar.
Nah, kenapa sih Pak parkir liar ini jadi hal lumrah? Siapa sebetulnya di balik parkir liar ini?
Ada individu kah yang mengelola atau sebetulnya ada organisasinya?
Wisata atau Pokdarwis yang merupakan pariwisata berbasis komunitas.
Karena kalau komunitas yang menjaga melalui desa wisata, desa adat.
Maka kita bisa melakukan kontrol terhadap praktek praktek yang sangat merugikan seperti parkir liar, premanisme.
Saya menyampaikan kalau kita ini getok pasti orang datang akan kapok.
Jadi ini yang berhasil diatasi dengan pendekatan kelompok sadar wisata, desa wisata, dan juga partisipasi masyarakat.
Tapi pasti akan ada kerap satu dua hidden gem yang tiba-tiba muncul dan menjadi daya tarik wisata.
Kemarin banyak keluhan di beberapa destinasi.
Baik di destinasi unggulan di Bali maupun di Jawa Barat.
Malah di dekat kantor saya di Masjid Istiqlal juga terjadi tahun lalu.
Nah, ini yang perlu kita dorong agar sama sama kita awasi.
Karena indeks kita pasti tidak akan kita bisa pertahankan.
Kalau perilaku daripada sekelompok kecil pelaku pariwisata dan ekonomi kreatif ini.
Yang akan mencoreng reputasi Indonesia.
Berarti kan ada pengawasnya, ada Pokdarwisnya tadi ya Pak ya.
Nah, kalau misalnya tempat wisata tuh sebetulnya pengelolanya wajib nggak sih, Pak?
Supaya harapannya adalah menghalau adanya parkir liar gitu.
Kalau di Jakarta saat saya bertugas di Pemprov DKI Jakarta kan semuanya sudah ada perdanya.
Sudah ada juga kerjasamanya pengelola wisata.
Jadi itu saja yang kita pegang dan kita harapkan.
Ke depan semuanya mematuhi aturan dan lingkungan.
Dan juga ada norma-norma kearifan lokal yang harus kita junjung tinggi.
Bagaimana parkir ini tidak merusak lingkungan.
Membuat macet dan mengganggu kenyamanan, keamanan dan ketertiban masyarakat.
Ini harus kita pegang teguh dan tindak tegas.
Jika ada penyalahgunaan kewenangan maupun penyimpangan dari perilaku premanisme.
Dan juga perilaku para juru parkir ilegal.
Untuk parkir itu sendiri ada aturan hukumnya ya Pak ya?
Selalu ada aturan hukumnya dan kami terus mendorong agar melakukan transformasi digitalisasi.
Karena digitalisasi ini akan jauh lebih mudah untuk mensosialisasikan.
Mengedukasi masyarakat, dan juga mengontrol dari segi retribusinya.
Kalau ada aturannya, ada kontrolnya, artinya sebetulnya masyarakat berhak nolak nggak sih, Pak?
Kalau ditarik tarif parkir liar itu.
Kira-kira bisa melindungi masyarakat kalau misalnya kita dipukul tarif parkir yang besar banget ketika berada di tempat wisata?
Super berhak, super berhak.
Mereka memiliki hak yang dilindungi oleh hukum dan cukup mengacu kepada perundang undangan.
Baik itu peraturan daerah maupun juga bentuk kerjasama yang telah di SK kan oleh.
Yang juga biasanya bekerja sama dengan baik pihak ketiga yang resmi.
Maupun bekerjasama dengan kelompok sadar wisata yang telah diakui keberadaannya oleh baik SK Bupati maupun juga pemerintah daerah setempat.
Oke, berarti berhak ya Pak ya kalau misalnya kita ditarik tarifnya tinggi lagi wisata.
Berarti harusnya upaya apa sih Pak sebetulnya yang sudah dilakukan Kemenpar ini untuk
Kita kerjasama dengan lintas kementerian lembaga dan juga dengan pemerintah daerah sampai ke level pengelolaan desa wisata.
Dan sampai dengan penyediaan lahan parkir yang kita lengkapi dengan sentra sentra ekonomi kreatif.
Sehingga nanti travel pattern atau pola perjalanannya itu bisa juga menyentuh UMKM UMKM yang di sekitarnya.
Sudah ada koordinasi, tapi pengawasannya sejauh ini apa sih Pak, dan sanksi yang bisa diterapkan kalau ada oknum-oknum tadi misalnya narik
Parkir tarifnya tinggi atau bahkan melebihi dari ketentuan gitu, seperti apa Pak Sandi?
Ya, yang seperti kita lihat di layar, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, ini adalah penertiban yang merupakan hasil dari koordinasi pemerintah lintas pemerintah daerah.
Ini ada dari Dinas Perhubungan yang bekerjasama dengan Satpol PP, juga di beberapa daerah perlibatan teman-teman TNI Polri.
Ini semua demi keamanan dan ketertiban masyarakat.
Pemerintah tegas dan ini semua diatur, ada kerangka acuan peraturan perundang-undangannya dan silakan dipantau juga oleh masyarakat.
Melalui sertifikasi CHSE, Cleanliness, Health, Safety, dan.
Environmental sustainability. Ini yang kita harapkan juga nanti setiap destinasi.

Kan kita nggak bisa menolak juga begitu, soalnya kalau kadang kalau misalnya kita parkir ada beberapa oknum yang memaksa gitu untuk bayar parkir ini.
Ya, caranya adalah sebelum kita berwisata, kita pastikan destinasi wisata tersebut.
Di dalam pengelolaan pihak pihak yang mumpuni, dan kita memiliki data data yang lengkap.
Sehingga begitu kita memasuki destinasi wisata tersebut, kita paham peraturan yang.
Membawahi beberapa kegiatan masyarakat yang terlibat dalam rantai jasa penyediaan.
Jadi mungkin dari ada SK dari Bupati, ada desa wisatanya, silakan diakses melalui www.jadesta.com.
Di sini kita akan tahu siapa pengelolanya, kita hubungi sampai di sana.
Sehingga nanti siapa pun yang
Coba memberikan tarif tarif yang tidak masuk akal, yang tidak wajar.
Ini bisa kita tertibkan bersama.
Pak Sandi, kemarin kan juga sempat viral nih Pak, ada orang yang nggak jadi berwisata.
Karena adanya oknum-oknum yang menarik parkir liar ini.
Nah, kalau dari Kemenpar ada kajian nggak sih Pak soal apakah ada dampak begitu
Dengan adanya parkir liar, dengan penurunan jumlah wisatawan di tempat wisata.
Sudah ada kajiannya dan kajiannya ini sudah kami tampilkan tahun lalu.
Bahwa narasi negatif dari sebuah destinasi wisata membuat masyarakat enggan ke daerah wisata tersebut.
Makanya kami menggandeng komunitas, salah satunya melalui Teh Panas, teman Parekraf Nasional.
Di mana komunitas-komunitas ini yang melaporkan hal-hal yang tidak wajar sehingga bisa menekan narasi negatif dari sebuah tempat wisata.

Banyak juru parkir liar telah ditertibkan dan melibatkan Balawista, komunitas penjaga pantai.
Yang menjaga keselamatan, keamanan, dan ketertiban masyarakat.
Juga di kawasan Puncak pernah dilaporkan dan segera ditertibkan.
Kemarin ini di DKI, di Masjid Istiqlal juga terjadi dan gambarnya sudah diambil dan sudah dilaporkan.
Dan Pemprov DKI cepat sekali mengambil tindakan.
Jadi ini memang kayak kucing-kucingnya kejar-kejaran.
Tapi karena ini masih merupakan tahap awal dari peningkatan kesadaran masyarakat.
Dari bagaimana pariwisata itu mendatangkan berkah ekonomi, membuka peluang usaha dan lapangan kerja.
Bukan hanya banyak lapangan kerja yang dihasilkan sektor pariwisata ini.
Tapi juga kualitasnya sangat baik dari segi kesejahteraannya.
Oleh karena itu kita butuh dukungan semua pihak termasuk Kompas TV.
Untuk terus mengamplifikasi keluhan-keluhan seperti ini.
Karena begitu diangkat misalnya pagi ini nanti semua ekosistemnya akan ikut memantau.
Dan memberikan efek jera kepada para pelaku dan pelanggar dari peraturan yang telah ditetapkan.
Dan juru parkir liar ini bisa masuk ke dalam kelompok.
Sadar wisata dan mereka bisa menjadi bagian daripada membuat pariwisata itu aman, nyaman, dan menyenangkan.
Artinya kan ada kajiannya Pak. Kalau dilihat trennya dari tahun ke tahun seperti apa Pak?
Karena kalau kemarin kan mungkin belum semasif sekarang nih untuk penindakan parkir liar.
Kemudian sudah ada belum data, misalnya kalau sekarang kan sudah marak juga nih razia-razia dari oknum yang tukang parkir liar.
Ini sudah ada belum Pak datanya soal ini?
Datanya tahun lalu kita melebihi.
Angka sebelum pandemi 750 juta pergerakan wisatawan Nusantara dan wisatawan mancanegara itu 14,3 juta targetnya di tahun ini.
Per hari ini masih on track, tapi narasi narasi negatif seperti ini yang harus kita segera tindak lanjuti.
Jangan sampai ini menjadi narasi liar dan akhirnya berdampak terhadap persepsi berwisata yang tidak aman, tidak nyaman.
Ini yang harus kita hindari.
Dan oleh karena itu kami tindak tegas.
Tidak ada toleransi dan segera Wonderful Indonesia ini kita jaga dari aspek-aspek perilaku yang tidak sesuai dengan pariwisata yang berkualitas dan berkelanjutan.
Tadi Pak Sandi sempat nyebut soal berharap kalau juru parkir liar ini pun juga masuk ke dalam kelompok sadar wisata.
Nah, sebetulnya permasalahannya apa sih Pak yang membuat sampai juru parkir liar ini marak begitu, kemudian juga mereka
Belum gitu, atau sampai Pak Sandi juga berharap bahwa mereka masuk ke dalam Pokdarwis ini?
Mereka melihat bahwa ada peluang, mereka mencari uang.
Tapi itu yang tidak berkelanjutan karena begitu mereka melakukan praktik seperti itu cepat sekali.
1-2 minggu orang udah nggak datang ke sana lagi.
Dan ini membuat pariwisata itu tidak memiliki aspek kualitas dan tidak memiliki aspek repeat customer.
Nah, ini yang kami lihat sebetulnya mereka hanya mencari nafkah dari pekerjaan tapi tidak memiliki pedoman.
Nah, akhirnya mereka harus kita berikan pelatihan, kita bantu mereka menjadi bagian dari ekosistem.
Parekraf, mereka mungkin bisa menjadi tour guide, mereka bisa menjadi bagian daripada penjualan.
Sehingga mereka ini bisa bukan hanya meningkatkan dari segi aspek kualitas kunjungan.
Tapi mereka juga bisa meningkatkan perekonomian dari lingkungan yang ada di sekitar destinasi wisata.
Nah, Pak Sandi, kalau tadi kan soal parkir liar nih Pak.
Nah, ini yang juga banyak ditemui kan soal ada gate atau gerbang tiket yang berlapis nih Pak di beberapa tempat wisata.
Masyarakat tuh harus bayar lebih dari sekali.
Kalau ini Pak, apa memang begini atau nantinya dari Kemenparekraf akan menertibkan juga kah Pak?
Ini yang bisa di level pemerintahan desa, karena kalau kita lihat kan yang memiliki bersentuhan langsung itu adalah dari kabupaten dan desa.
Ini kami sudah memberikan arahan, jangan dibuat gate berlapis-lapis.
Mereka harus satukan kalau bisa dalam bentuk digitalisasi.
Makanya aspek penilaian desa wisata itu salah satunya adalah transformasi digitalisasi.
Bisa dibayar pakai QR code atau pakai QRIS.
Sehingga akhirnya nanti mereka hanya berhadapan dengan satu gate payment.
Semuanya digabungkan di satu tempat sehingga akhirnya juga bisa melakukan aspek promosinya.
Jadi itu yang sudah kita berikan pelatihan.
Ecotourism yang sekarang sudah menjadi bagian dari kehidupan masyarakat.
Yang menyenangkan.
Itu harapannya tidak cuma razia oknum juru parkir liar, tapi juga tadi digitalisasi.
Supaya bisa lebih tertata, rapi, dan juga masyarakat tidak ilfil berwisata di dalam negeri.